Sebagai pemohon dan anggota Dewan Riset DKI Jaya, Heru Susatyo mengajukan uji materi pada Agustus 2021 lalu.
Terhadap pasal 48 ayat 1 Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2019 tentang Sisnas Iptek.
Sebagaimana telah diubah pasal 121 UU Nomor 11 Tahun 2021 tentang Cipta Kerja.
Menurut Heru, dalam pasal dan penjelasannya itu ada kata integrasi dan frasa antara lain.
Yang maknanya harus diperjelas agar tak ambigu, termasuk tafsir menjadi peleburan berbagai lembaga penelitian.
Meski saat ini permohonannya berstatus tidak diterima, Heru dan teman-teman peneliti lainnya.
Terus memantau revisi dari Undang-Undang Cipta Kerja dan membuka opsi mengajukan uji materi ulang.
Jadi kami mengajukan uji material itu karena
Menganggap biang keroknya ada pada kata terintegrasi dan ada pada frasa antara lain.
Yang ditafsirkan secara meluas sampai peleburan lembaga.
Ini yang akhirnya mengganggu infrastruktur dan mengganggu ekosistem riset di Indonesia.
Kalau sekarang udah di kita, mungkin bukan tidak mungkin akan ada uji material ulang.
Apabila Undang-Undang Cipta Kerjanya kemudian kan 2 tahun ini harus disesuaikan oleh pemerintah dan DPR ya.
Bukan tidak mungkin nanti akan diajukan uji material kembali.
Atau mungkin tidak mungkin akan ada uji material kepada PP-nya, peraturan pemerintah terkait dengan hal ini.
Dengan Sisnas Iptek ini bukan tidak mungkin ya.
Juru bicara Mahkamah Konstitusi Fajar Laksono menyatakan Undang-Undang Cipta Kerja kini berstatus inkonstitusional bersyarat.
Maka permohonan apa pun yang berkaitan dengan Undang-Undang Cipta Kerja.
Termasuk gugatan atas nama Heru Susetyo tak bisa dilanjutkan sampai tahap pembacaan amar putusan.
Karena kehilangan objek gugatan.
Fajar merinci, proses gugatan Undang-Undang Sisnas Iptek baru sampai tahap awal.
Yakni fase perbaikan permohonan dan permintaan keterangan pemohon.
Proses pun terhenti di awal Desember karena adanya putusan MK nomor 9.
Sebetulnya karena ini saja sudah dikatakan kehilangan objek.
Berarti kan tidak ada apa namanya, tidak ada yang bisa diuji lagi sebetulnya.
Nah, tentu.
Pernyataan inkonstitusional itu yang mengacu pada putusan 91 itu.
Ketika dalam jangka waktu 2 tahun perubahan atau perbaikan yang menurut perintah MK harus sudah selesai.
Tidak dapat dilaksanakan, maka merujuk pada putusan 91 itu.
Undang-Undang Cipta Kerja ini dinyatakan inkonstitusional permanen.
Pembahasan ini baru akan dimulai pada tahun ini.
Dalam rapat Badan Legislasi DPR dan Kemenkumham Desember lalu,
Proyek revisi Undang-Undang Cipta Kerja sudah masuk program legislasi nasional.